Presiden Joko Widodo mengaku karena situasi pandemi virus corona masih ada pendataan yang belum akurat terkait data penerima bantuan sosial pemerintah.
Hal ini disampaikan Kepala Negara saat meninjau langsung penyerahan bantuan langsung tunai atau BLT kepada keluarga penerima manfaat atau KPM di kantor pos Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Dalam arahannya usai melakukan peninjauan, Presiden Jokowi berharap bansos tersebut dapat menggerakkan ekonomi masyarakat sekaligus meningkatkan konsumsi warga.
Hal itu disampaikan Presiden saat meninjau penyaluran bansos di kantor Pos Kota Bogor.
Kepala negara didampingi Menko PMK Muhadjir Effendy, Menteri Sosial Juliari Batubara, dan Wali Kota Bogor Bima Arya.
Dengan menerapkan aturan protokol kesehatan. Dan selain berbincang singkat dengan warga penerima bantuan, Presiden Jokowi juga berbincang dengan pegawai PT Pos untuk mengetahui mekanisme penyaluran.
Bantuan sosial yang telah diberikan oleh
Ada PKH, kemudian ada kartu sembako.
Kemudian ada bantuan sosial tunai.
Kemudian ada BPNT.
Ada BLT desa.
Memang banyak sekali.
Sehingga kita harapkan ini bisa menjangkau kurang lebih 55% dari penduduk kita.
Baik itu yang kurang mampu maupun yang terkena dampak dari pandemi COVID.
Dan kita harapkan dengan adanya bantuan sosial ini, kita bisa menguatkan, memperkuat daya beli masyarakat sehingga nanti konsumsi domestik kita.
Juga menjadi normal kembali.
Itu yang kita harapkan.